Kalau aksi pencurian satu ini nih, Prap, udah nggak bisa menolak lagi, mengelak lagi karena udah terekam dengan jelas.
Itu dia, teknologi itu sekarang sudah banyak membantu kita, termasuk di antaranya ketika kita sekarang bisa memastikan aksi pencurian kendaraan bermotor yang kembali terjadi di Jakarta Timur.
Kali ini satu unit sepeda motor sport yang tengah terparkir di sebuah rumah indekos di kawasan Kampung Tengah, Pasar Rebo, Jakarta Timur digasak kelompokan curanmor pada Kamis siang.
Aksi komplotan curanmor ini pun terekam kamera pengintai CCTV. Kita lihat dulu deh videonya.
Dalam rekaman kamera pengintai ini tampak dua orang pelaku masuk ke dalam indekos. Ini dia yang sedang nengok kiri kanan dan mengincar sebuah sepeda motor matic yang terparkir.
Namun pelaku sempat kesulitan untuk membobol kunci kontak sepeda motor incarannya.
Akhirnya kemudian pelaku menggasak sepeda motor sport yang berada persis di samping.
Sepeda motor metik yang diincar sebelumnya.
Hanya membutuhkan waktu kurang dari 5 menit, dua pelaku tersebut berhasil menggasak sepeda motor sport milik penghuni indekos.
Pemilik sepeda motor telah melaporkan kejadian ini ke polisi dan kini kedua orang pelaku masih di dalam pengejaran petugas kepolisian sektor Pasar Rebo.
Kirain saya kan itu motor apa bunyi tuh, kirain saya motor sebelah.
Lah, giliran temen keluar, nengok, nanya, motor nggak ada, nggak Uber, udah nggak bisa.
Saran saya sih untuk pemilik indekos kayaknya harus segera rekrut security deh.
Betul ya, security kemudian juga CCTV.
Sekarang juga kan harganya kan tidak terlalu mahal ya, tapi ini penting sekali untuk tindakan hukum dan juga tentunya mencegah ketika ya ada motif seperti itu ya.
Melihat ada CCTV bisa berpikir ulang lagi.
Walaupun ya kalau sudah niat.
Pada akhirnya ya terjadi juga kayak yang tadi itu ya.
Semoga itu motornya cepat ketemu ya.
Dan juga yang mencuri itu bisa juga segera tertangkap dan diproses secara hukum.
Pasti CCTV itu jadi bukti ya.
Langsung di zoom, dilihat di sketsa wajahnya dengan benar.